Tuhan, Milo datang. Berarti dia pasti sudah membaca surat aku. Milo, kamu... Ini aku.

Aku pengen mimpi itu jadi kenyataan. Gimana?

Hal-hal seperti itu untuk menjadi dewasa. Dengan itu juga kita jadi bisa melihat dari perspektif yang berbeda. Alia, aku tahu kamu mencintai aku. Tapi aku mencintai orang
Tapi kita masih bisa temenan kan?
Kamu masih percaya sama aku?
Dong, kan kamu juga temennya kakak.
Ya, kamu teman aku juga.
Enggak.
Yang penting kamu gak musuhin aku, Mil.
Dan dengan begitu,
Aku masih bisa merebut kamu sewaktu-waktu nanti.
Ya anggap aja tawaran dari sahabat kamu.
Kamu jahat, Mil.
Kamu tega banget nyakitin hati aku.
Mil, biar aku aja deh yang bukain.
Aku juga sekalian pamit mau ke kantor.
nanti kalau sempet aku mau ke kantor
Ke rumah sakit jenguk Diandra ya.
Maaf, dengan Mbak Mita.
Iya, saya sendiri.
Ini Mbak ada titipan paket.
Sebenarnya sih Mbak harus ambil sendiri kemarin di kantor.
Tapi berhubung Mbak nggak datang-datang,
Jadi saya anterin aja.
Tolong tanda tangani, Mbak ya.
Itu tamu siapa sih?
terima kasih mbak
Iya, makasih ya.
Berat banget ya.
Apa sih isinya?
Dari kantor Arvino buat Mita.
Barang-barang kantor gak penting.
Cuma aku yang boleh memiliki kamu.
Nggak ada yang lain.
Sekarang kamu jatuh cinta sama Mita.
Tapi aku bersumpah.
Suatu saat nanti.
Kamu pasti kembali ke aku.
Siapa yang bakal
Pergi dari kamu selama-lamanya.
Mas, ini ada surat.
Udah buang aja, Bi.
Cara apa lagi sih?
Yang bisa gue pakai untuk ngancurin tuh perempuan.
Setiap malam akan jadi harapan baru buat Mama Vin.